Pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level 3 serta kebijakan ganjil genap di sejumlah titik pada masa libur Natal dan Tahun Baru tidak jadi diberlakukan.
Sebagai gantinya, pemerintah akan memperketat pengawasan pergerakan dan kerumunan masyarakat melalui aplikasi Peduli Lindungi.
Menko PMK Muhadjir Effendy menyatakan pemerintah melalui surat edaran Menteri Dalam Negeri akan mendisiplinkan penggunaan aplikasi Peduli Lindungi. Dan antara lain yang hadir adalah saya sampaikan dan saya persilakan kalau memang ada yang ingin.
Di sejumlah tempat yang berpotensi menimbulkan kerumunan, misalnya di tempat wisata dan restoran. Mengajukan pertanyaan tidak kepada saya tetapi kepada menteri-menteri.
Sanksi administratif seperti pencabutan izin usaha sementara akan menanti bagi mereka yang masih belum menerapkan aplikasi ini.
Yang keempat, penggunaan aplikasi Peduli Lindungi akan ditingkatkan dan dapat menjadi dasar untuk memberikan sanksi.

Pihak yang seharusnya menggunakan aplikasi ini dengan tertib, tetapi belum melaksanakannya dengan disiplin.